Terkait keluhan warga terkait dengan kenaikan tagihan listrik, bergabung Ketua Pengurus Harian YLKI Tulus Abadi.
Selamat malam Pak Tulus.
Selamat malam, Mbak. Iya.
Sejauh ini aduan ke YLKI dari pelanggan, dari masyarakat terkait dengan kenaikan tagihan listrik seperti apa?
Apakah aduan aduan ini baru di bulan terakhir saja atau selama masa pandemi, selama masa masyarakat melaksanakan kegiatan dari rumah, work from home?
Memang sudah masuk nih aduan aduan terkait dengan kenaikan tarif listrik ini?
Ya, pertama kalau pengaduan masalah konsumen listrik itu di YLKI secara reguler selalu menduduki ranking 5 atau 6 besar dari seluruh pengaduan yang masuk di YLKI.
Jadi itu memang.
Masuk top 10 pengaduan konsumen listrik di
Bertambah tinggi ketika.
Masa pandemi ini khususnya.
Tagihan listrik terhitung sejak.
Maret ya, mulai Maret itu kan PSBB.
Dan kemudian akan terasa di April dan Mei.
Jadi paling kentara itu.
Di bulan Mei dan juga.
Bulan Juni ini yang saya kira menjadi.
Semacam gonjang ganjing.
Pengajuan konsumen listrik.
Terkait dengan tagihan.
Dan yang
Misalnya pertama konsumen shock.
Memang konsumen merasa.
Pemakaiannya tidak sebesar itu.
Tapi tagihannya kok sebesar itu.
Mengadukan permasalahannya ke PLN.
Ada yang belum bisa direspon oleh PLN.
Baik menyangkut nomor telepon.
123 ataupun lewat medsos.
Belum mendapatkan respon.
Mungkin karena terlalu banyaknya pengaduan atau seperti apa.
Sehingga.
Pengaduan itu belum tertangkap semuanya.
Oleh sistem atau kanal pengaduan di PLN.
Oke, tanggapan dari YLKI sendiri seperti apa?
Itu tadi sudah dijelaskan dari pihak PLN.
Adalah pemakaian yang terakumulasi.
Karena selama masa pandemi ini.
Melaksanakan kegiatan semuanya dari rumah.
Jadi practically otomatis bahwa.
Meningkatnya juga tagihan listrik gitu.
Tapi artinya sosialisasi atau.
Informasi yang disampaikan oleh PLN.
Alasan alasannya atau faktor faktornya tidak.
Tidak sampai ke masyarakat kan, Pak Tulus?
Ya, secara teknik.
Apa yang disampaikan oleh PLN.
Itu saya kira benar ya.
Sejak masa pandemi kan.
Itu yang bekerja di rumah begitu.
Dominan bekerja di rumah.
Kemudian belajar di rumah dan seterusnya.
Yang itu semua membutuhkan energi listrik.
Dari mulai yang paling ringan.
Seperti ngecas handphone.
Ataupun yang berat seperti afib dan segala macam.
Tetapi yang memang.
Tadi seperti dikatakan bahwa.
Terhadap masyarakat terkait dengan.
Akan adanya misalnya.
Efek kenaikan tagihan listrik.
Yang tidak akan datang itu.
Tidak sampai secara utuh kepada konsumen.
Sehingga pesan ataupun warning.
Dari PLN tidak sampai ke konsumen.
Sehingga banyak konsumen yang merasa shock.
Dengan billing shock ini ya.
Yang harus diluruskan kan bahwa.
Kejadian ini saya kira.
Kenaikan listrik secara sepihak.
Kenaikan tarif listrik secara pihak.
Ataupun semacam subsidi silang.
Karena untuk menaikkan tarif listrik.
Itu bukan kewenangan PLN.
Tapi harus melibatkan, harus dengan.

Persetujuan pemerintah.
Pemerintah yang mengeksekusi.
Dan harus komunikasi dengan DPR.
Saya kira tidak main-main dalam hal.
Kenaikan tarif listrik.
Kalau kita bicara kenaikan itu.
Secara terselubung atau apa pun.
Oke, alasannya sudah jelas.
Pak Tulus juga sampaikan bahwa sebenarnya.
Masuk akal karena konsumsi listrik meningkat.
Selama masyarakat bekerja.
Melakukan seluruh aktivitasnya dari rumah.
Kemudian ada tawaran bahwa dari PLN.
Kemudahan cicilan pembayaran yang
Nantinya bisa akan dilakukan.
Atau dicicil selama beberapa kali.
Empat kali kalau saya tidak salah.
Ini cukup menjadi solusi Anda melihat?
Ya, saya kira sebenarnya itu satu.
Itikat baik dari PLN.
Tetapi juga sebenarnya.
Yang harus dibenahi adalah.
Respon pengaduan itu yang harus betul-betul.
Lebih cepat, akurat.
Dan kemudian konsumen tidak merasa.
Tagihan listrik di satu sisi.
Dan di sisi lain.
Komunikasi dengan PLN bisa.
Bisa nyambung dengan konsumennya.
Sehingga konsumen tidak marah.
Dengan kejadian itu.
Dan saya kira ini juga.
Bagi konsumen juga harus menjadi.
Dievaluasi ya bahwa dengan.
Dengan new normal.
Adanya pandemi ini.
Dan teknologi yang sudah ada.
Seharusnya pencatatan meter itu sudah.
Tidak zamannya lagi untuk.
Datang ke rumah.
Apa ada teknologi yang begitu canggih yang dimiliki?
Indonesia memegang nomor.
Handphone, memegang handphone bahkan lebih.
Dari satu, mengapa masih bergantung dengan
Yang manual. Katanya masyarakat.
Digital, katanya serba.
Canggih, serba digital, tapi kok.
Masih konvensional. Ini yang saya kira.
Harus menjadi evaluasi bagi.
Konsumen dan juga.
Bagi PLN itu sendiri.
Pak Bob mengatakan mulai.
Datang seluruh pencatat meter yang
Yang ada datang kembali. Menurut saya ini.
Justru harus jadikan tonggak.
Masalah catat meter itu harus diserahkan.
Kepada konsumen dengan teknologi yang dimiliki.
Harusnya setelah ini khususnya.
Dari masyarakat bahwa.
Perubahan itu ya betul selama.
Home dan bisa dilakukan mandiri.
Begitu ya, Pak Tulus?
Ya. Ya, saya kasih contoh ya, kalau di negara-negara.
Mas Yusuf ini sudah lama dilakukan.
Pencatat meter itu hanya datang.
Setiap setahun sekali atau.
Minimal setiap 6 bulan.
Sekali dengan tujuan memverifikasi.
Input data pemakaian.
Listrik itu dari konsumen yang.
Dikirim ke kantor.
PLN setempat. Karena sebenarnya yang
Tahu pemakaian secara real.
Dengan angka-angka yang ada di KUH.
Meter itu kan sebenarnya konsumen.
Ini dengan adanya COVID.
Dan menjadi katanya kita.
Ingin new normal, ya jadikan.
Di mana kita bisa mencatat sendiri.
Pemakaian listrik kita kepada.
Prabayar ya. Sebenarnya ini solusi.
Akan selesai kalau.
Dikonversi menjadi prabayar. Tapi kan.
Faktanya masih lebih banyak.
Oke, new normal membawa perubahan, perubahan.
Needs, behavior, semuanya juga harus adaptasi.
Terima kasih Pak Tulus Abadi sudah.
Bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Malam hari ini.